Mami udah mulai sholat lagi.
Kan papi bisa jadi imamnya mami.
Papi mau pergi sebentar ya.
Mami temenin Imas dulu ya.
Masak buat makan siang Bapak.
Kamu udah bikin bubur buat ibu.
Bubur udah siap.
Udah, saya aja yang nganter.
Tapi telepon dulu Kang Mus.
Udah, sana kamu aja.
25. Kamu gak usah sedih.
Aku dapet ini dari si bapak yang duduk di sebelah aku.
Boleh nanya nggak?
Cuma satu pertanyaan aja.
Tapi kalau aku kasih tahu boleh?
Nama aku Dik Dik.
Kiri, kiri.
kemarilah banyaknya gila
Gak apa-apa, selembar juga kan.
Kalau pelan kayak gini sampainya lama.
Gak apa-apa atuh.
Ya udah, aku juga gak apa-apa.
Memang kurang ajar si Ubed.
Dia pakai ngasih syarat segala.
Salah seorang dari yang punya HP.
Kita bisa jadi bumbu pecel.
Ini operasi pertama aku partner sama Ubed.
Kita rayain yuk.
Terima kasih ya.
Kang Mus cuma nganter aja ya?
Pulangnya pakai angkot.
Ada yang nganter.
Mau tahu aja apa mau tahu banget?
Tadi saya kenalan sama dia.
Saya tahu nama dia siapa.
Kenapa kamu malah kelihatan kayak gak seneng?
Pi, Mami udah mulai sholat lagi.
Kan papi bisa jadi imamnya mami.
Pergi sebentar ya.
Mami temenin Imas dulu ya.
Masak buat makan siang Bapak.
Kamu udah bikin bubur buat ibu.
Bubur udah siap, Pak.
Kamu hari ini gak usah bikin masakan buat saya.
Kamu temenin ibu aja di sini.
Ke mana, Pak?
Kiara.
Dong. Siap. Halo.
Kamu di mana?
Oke.
Aku
sampai jumpa pak
sampai jumpa pak
Kapan kamu keluar?
kapan kamu keluar
Jangan sambil makan.
Saya mau gabung lagi.
Saya beneran suka.
Jangan macem macem kamu.
Saya nggak macem macem.
Dia itu kerja sama Kang Bahar.
Kan saya juga.
Kalau mau iseng.
Mending cari yang lain.